Gantengnya suamiku.
Udah telat nih, ayo berangkat yuk.
Nanti kalau salah lagi.
Kamu kelihatan gendut, kelihatan cabi.
Pokoknya harus mau pakai ini.
Kalau nggak mau, nggak usah ke dokter.
Sekali lagi dibalas dapat TV nih dia nih.
Ini baru mau pergi, Bos.
Yang perkembangan di Bandung.
Saya kira nggak ada orang.
Saya permisi ya.
Itu orang kenapa sih?
Gelagatnya aneh banget.
Saya permisi.
Kayaknya gue pernah lihat.
Kamu lihat foto perempuan ini.
Supaya dia ngadu ke kakaknya.
Biar Angga sadar diri.
Atau dia dan adiknya akan ikut celaka.
Dan jadi korban.
Dia adiknya Angga.
Dan tadi dia lihat wajah saya.
Masih jadi DPO.
Bisa aja wajah saya tersebar.
Apalagi kalau sampai.
Aldebaran kasih lihat foto saya ke.
Angga dan adiknya.
Kalau dia pernah lihat saya di sini.
Mereka pasti curiga sama Pak Irfan.
Urus adiknya Angga.
Elsa.
Bagaimana keadaan Elsa sekarang, dok?
Keadaan Elsa makin memburuk, Pak.
Mau ngabarin Bapak.
Jadi makin buruk, dok?
Iya, tadi dia benar-benar ketakutan.
Katanya dia melihat.
Saya sudah memberikan obat penenang.
Agar dia tidur dan istirahat.
Kondisi Elsa makin serius, Pak.
Kami sedang mencari apa penyebabnya.
Kenapa Elsa terus-menerus
Beranggapan melihat Roy.
Apa yang memicu dia?
Tolong kabarin saya terus ya, Dok.
Lakukan yang terbaik buat Elsa, dok.
Makasih ya, Dok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dahlia.
Sepi, nggak ada siapa-siapa, pohon doang.
Saya akan kembalikan kamu ke penjara.
Kamu harus membayar semua yang pernah Andin alami.
Di penjara bertahun-tahun.
Enggak, saya nggak salah lihat. Roy ada di sini.
Elsa, jangan teriak-teriak. Ayo, ayo, ikut, ikut. Ikut Neneng aja, yuk. Ayo, ayo.
Saya di sini hanya menuntut keadilan.
Nanti setelah kamu menjalani ganjarannya.
Tapi sebelum itu.
Semuanya harus dibayar lunas.
Apa yang pernah kamu lakukan ke Andin.
Kamu pun harus menerimanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu kok dari pagi tadi udah keluar?
Sama aku mau ke mana?
Ya, tadi aku pergi sebentar.
Habis itu langsung ke Coffee City.
Aku gak enak kalau bilang.
Aku tadi ketemu sama Andin.
Kamu kenapa sih kok mukanya gitu?
Tadi dokter Lisa telpon papa.
Dia update tentang keadaannya Elsa.
Elsa baik-baik aja kan?
Tadi Elsa ngamuk.
Karena dia melihat Roy.
Biasanya Elsa itu ngamuk histeris.
Karena keinget sama Nino.
Ini lucunya kenapa bisa dia histeris karena mengingat Roy.
Dan dia melihat Roy.
Aku juga gak tahu, Pak.
Aku bisa membayangkan kondisi Elsa di sana seperti apa.
Aduh, ini makeup gue ketebelan ya sih?
Lipstick gue.
Ganti merah ya?
pak san kita gitu teman teman
Angga. Gimana ya? Aduh.
Yang mau dinner sama calon suami.
Cantik.
Ini makeupku aman nggak? Ketebelan nggak?
Gaunnya juga bagus.
Ya tapi kan kakak tahu sendiri Mas Randy kan orangnya kaku.
Nanti dia gak suka makeup ketebelan gak ngomong lagi sama aku.
Aduh, udah deh, Kat. Kan aku bilang tadi kamu tuh udah cantik, udah bagus, dressnya juga udah bagus.
Tapi ini aksen belt terus anting nggak lebay kan?
Berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Jadi diri kamu sendiri. Yang ngebuat kamu cantik itu ya karena senyamannya kamu.
Udah deh, percaya sama aku. Ini udah perfect banget, udah bagus.
Aku deg-degan banget deh, Kak. Ini nervous banget, sumpah.
Terus.
Tapi udah bagus.
Beneran? Tapi rambutnya mending digerai aja nggak?
Cantik bener nih adiknya kakak ya.
Ke mana aja baru sadar adanya cantik.
Sok tahu nih. Kakak itu udah tahu dari dulu. Makanya ngejagain kamu seperti ini.
Tuh, Randy udah datang.
Gimana nih, makeup aman?
Udah cantik banget.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Kamu beda banget sih. Pakai turtleneck gitu kayak artis Korea.
Kamu juga cantik banget.
Maksud saya, dress kamu cocok banget sama kamu.
Ini kalian jadi dinner atau cuma tatapan-tatapan aja nih?
Saling puji satu sama lainnya.
Oh ya Ren, adik gue gimana?
Kalau panggil Pak kesannya tua banget nanti.
Ya enggak? Jadi kalau bro kita masih muda.
Nah, itu kan enak.
Jaga adik gue baik-baik ya.
Gue sayang banget sama adik gue yang cantik ini.
Kita jalan sekarang.
Gandeng, langsung jalan. Oke bro.
Gandeng, jalan, bro.
Oke. Permisi semuanya. Oke. Enjoy the dinner ya.
Mas, kamu di mana sih?
Kok kamu gak nyampe-nyampe rumah?
Ini saya lagi di jalan pulang kok.
Gak mampir-mampir kan?
Ya nggak ke mana-mana lah.
Mau ke mana lagi?
Ya udah cepetan, aku tungguin.
Enak banget itu.
Terus aku ngeliatin ada orang lagi.
Itu enak banget mas, aku jadi pengen.
Ya udah, ya udah. Saya nyetir dulu ya.
Ketemu di rumah.
Aku tunggu ya.
Nggak?
Romantis banget ya, Mas, suasananya.
Ini semua kamu yang pesen ya?
Aku belum pesen kok.
Apa semua yang mesen panino ya?
Jadi minta disajiin hidangan ini.
Iya. Selamat malam, Ibu, Bapak. Maaf mengganggu. Tapi malam ini kami ada acara.
Night. Jadi tamu yang couple dinnernya dibikin super romantis dan.
Nanti fotonya bakal dikasih selesai dinner.
Kami akan sangat berterima kasih.
Kalau bapak dan ibu.
Mau foto bersama-sama.
Apalagi kalian berdua cocok dan romantis.
Ganteng dan cantik.
Ya, boleh kali ya Mas buat kenang-kenangan kan?
Agak deketan lagi duduknya.
biar lebih mesra gitu pak
Pak, dipeluk dong pasangannya.
Saya nggak mau terlalu mesra.
Yaudah.
Sambil pegangan tangan aja ya.
Tapi saling bertatapan.
Oke, siap ya.
Sayang.

Dia tuh pasti kepengen makan.
Makanya saya sekalian beliin.
Temenin aku makan ya.
Kamu lapar atau ngidam sih?
Ini bahaya kalau kamu nonton acara kuliner terus kayak gini.
Ya bahaya, sayanya yang ribet. Kalau besok kamu nonton acara makanan Timur Tengah.
Terus kamu tiba-tiba kepengen masakan Arab.
Ya masa saya harus pergi ke Arab dulu buat beliin.
Enggak lah, kan pasti ada yang jual di sini, Mas.
Ini tinggal cari aja.
Pelan-pelan makannya.
Habisnya saya nggak ikhlas ya.
Bukan ikhlas, ikhlas.
Cuman pelan-pelan makannya.
Sedek enggak sih udah.
Enggak, saya udah.
Kamu yang lapar, kamu yang ngidam makan.
Beli martabaknya kurang.
Nangis bahagia aja, Mas. Kamu baik banget sama aku.
kamu udah ber silat suara perang assemble
aku pikir tadi kamu nggak mau mau favorite diri aku ya
In.
Ya udah dihabisin ya.
Aku gak mau.
Udah gak usah nangis, makan gak boleh sambil nangis.
Udah, dihabisin.
Buat ibu hamil.
Swing banget.
Pakai nasi ya, biar kenyang ya.
Biar gak minta lagi nanti ya.
Mau kamu makan juga.
Tadi saya sudah makan.
Mana kan aku gak liat.
Besok saya rekam deh kalau saya makan ya.
Biar kamu ngeliat kalau saya udah makan ya.
Mau pakai nasi nggak? Oh iya, by the
Kamu mau nambah sesuatu lagi?
Enggak sih, Mas.
Aku udah kenyang, langsung pulang aja kali ya.
Eh, Mas tadi tuh kayaknya.
Foto yang tadi itu kan katanya mau dikasih ke kita ya.
Kok belum dikasih kasih ya?
Maaf Pak, Bu, ini fotonya udah jadi.
Oke, makasih ya.
Sama-sama. Ditunggu kedatangannya lagi.
Dapat dua, Mas.
Berarti ini satu buat aku, satu lagi buat kamu.
Pak John ya, Mas, di apartemen.
Malah kena masalah terus.
Itu makan malamnya, Mbak.
Orangnya masih tidur.
Udah biarin aja kan makanannya udah di sini.
Ntar juga dimakan pasti sama dia kalau dia bangun.
Apa Elsa dari tadi belum bangun?
Tapi dia tidurnya kayak nggak tenang gitu, Dok.
Mbak Neneng bisa makan malam seperti biasa ya.
Di ruang makan bersama yang lain.
Ya udah, kalau gitu.
Saya sama dokter keluar ya.
Neneng pergi makan dulu ya.
Terus suara makanannya di ruang makan.
Kedengeran tuh udah manggil-manggil Neneng.
Ntar makan ya.
Sus? Ya, Dok.
Nanti 20 menit lagi kamu kembali.
Cek Elsa udah bangun dan makan.
Kalau belum, biar dikasih makan.
Lalu kasih obat sesuai jadwal.
Kasian Mbak Elsa ya, Dok.
Belakangan ini kondisinya menurun.
Ya, kalau seperti itu.
Elsa butuh penanganan lebih detail.
Dan harus ditempatkan.
Di kamar terpisah.
Dokter kok ngomongnya gitu sih?
Neneng kan gak mau pisah.
Neng jadi gak nafsu makan kan tuh.
Gara-gara denger.
Neneng kan gak mau sendirian lagi.
Kasian Elsanya juga.
Kenapa cemberut?
Kenapa? Sa, kita
Ada gula, ada semut.
Kan buah pisang bawa kedondong.
Ada apa sih?
Masa tadi dokter bilang katanya.
Kalau Elsa keadaannya.
Terus memburuk, itu bakal.
Dipisahin kamarnya sama Neneng.
Neneng kan gak mau, Sa.
Enggak, saya nggak mau dipisah.
Neneng juga gak mau pisah sama Elsa.
Saya nggak mau dipisah.
Pokoknya kita together ya, Sa.
Ya masuk, Nak.
Saya ngomong gitu.
Aku boleh ngapa nggak? Nyapa ade balon biru sebelum aku tidur.
Kok gak gerak-gerak, Mah?
Tunggu sebentar ya, kayak lagi tidur deh.
Mama panggil dulu ya.
Sayang, ada kakak nih, ada kakak Rena.
Tuh, tuh, tuh.
Mah kerasa mah, gak ada balon birunya nendang.
Tuh nendang lagi tuh.
Iya, gerak lagi.

minta ga berhenti
bolehden dibimbing pas jalan bisschen

Mas, kamu udah pajang foto kita di apartemen kamu belum?
Mas, kamu udah pajang foto kita di apartemen kamu belum?
Berarti sekarang di kamar aku ada fotonya Mas Randy.
Terus di kamar Mas Randy ada foto aku.
Kalau kayak gini sih aku makin sering kangen sama kamu, Mas.
Mana sih lama banget.
Gantengnya suamiku.
Udah telat nih, ayo berangkat yuk.
Udah telat. Kamu minta foto.
Nanti kalau salah lagi, kamu kelihatan gendut, kelihatan cabi, ngulang lagi.
Nggak selesai selesai nanti.
Sekali nggak nambah-nambah ya.
udah burung kali
Aman aja kan, Sus?
aman aman aja kan sus
Di lobi ada tamu untuk suster bernama Adi.
Adi datang, Adi cari aku, Suster.
Yang datang itu tamu saya.
Masa sih, Suster?
Ah, nggak mungkin. Itu pasti adinya aku.
Kan Adi pernah bilang mau datang ke sini ketemu aku.
Bahkan sudah minum obat.
Sudah makan juga.
Sekarang waktunya Mbak Jessy istirahat ya.
Kalau gitu saya permisi.
Bilang aja kalau itu yang datang adiknya aku.
Tapi karena ini jadwal aku tidur aja istirahat.
Jadi dibilang itu tamunya suster.
Mas Al ke dokter dulu ya.
Iya, kamu.
Kalian berdua hati-hati.
Sehat-sehat ya kamu sama bayinya ya.
Salam buat balon biru.
Saya nanti Miss Sherina datang ke sini.
Ingat, belajar yang pintar ya.
Dan abis itu jangan lupa nanti temenin oma.
Bisa sekolah bareng kan sama aku?
Nanti sekolah bareng ya.
Duduk satu kelas.
Berangkat ya langsung ya.
Salim dong sama bapaknya.
Hei, tuh mau ngecek adik balon biru.
Adik kamu.
Apalagi ya yang belum dibawa?
Masuk, outfit dari Tilis.
Terima kasih banyak ya.
Seneng banget kayaknya.
Makasih banyak ya, Kak.
Makasih buat apa ya?
Penang Jaya Specialist Center telepon aku.
Terus mereka kasih info.
Kalau Panino itu udah masuk ke daftar prioritas.
Aku seneng loh dengernya.
Terus kapan dapat jadwalnya?
Kalau masalah itu mereka belum ngomong sih.
Kamu tetap harus bilang ke Nino ya.
Walaupun dia udah dapat list.
Tapi dia tetap harus.
Tapi yang penting ada progres kan, Kak?
Ya udah kalau gitu makan dulu.
Ini Kakak Michi buat kue ini enak banget.
Aduh, kayaknya aku sarapan di kantor aja deh.
Aku mau ketemu Pak Nino.
Pengen ngasih tahu berita ini.
Kamu udah gak apa-apa.
Taruh di tas juga gak apa-apa nih.
Ya udah deh, Catherine.
Gak mau jangan dipaksa, kenapa sih?
Tahu kenapa sih, Kak?
Udah ya, aku pergi ya.
Kan bisa taruh di tas.
Tapi kan dia nggak mau.
Gak usah dipaksa, kenapa sih kamu tuh ya?
Kabar aku baik-baik aja kok, Kak.
Ah, syukurlah kalau begitu.
Kalau ada yang dimaksud Mbak Jessi itu tunangan Mbak Jessi.
Nggak ada, Pak.
Tapi tadi katanya Adi datang ke sini.
Suster jangan bohong deh.
Ini Adi, Mbak.
Saya kan sudah bilang sama Mbak Jessi.
Suster pasti suruh Adi pulang.
Karena aku harus istirahat ya kan?
Saya nyari adiknya saya.
Suster, enggak.
Adik saya.
Mbak Jessica.
Mbak Jessica tenang ya.
Aku ngomong ke kamar aku.
Aku mau telepon papa.
Karena aku mau ngaduin.
Suster ini jahat.
Kenapa suster ini?
Nyuruh Adi pulang, kenapa?
Kita telepon papa ya.
Tapi Mbak Jessica harus tenang.
Yuk, ikut saya ya.
Kita telepon papa ya.
Kenapa disuruh pulang?
Ada kabar baik yang Bapak harus tahu pagi ini.
Kabar baik apa?
Jadi tadi pihak dari Penang.
Sudah berhasil masuk ke list prioritas.
Ya beneran lah, Pak.
Tapi Bapak tetap harus sabar.
Karena walaupun sudah masuk list prioritas.
Tetap ada antriannya.
Semua ini berkat kamu.
Karena usaha kamu sendiri bikin saya jadi sedikit ada harapan kalau.
Saya punya peluang untuk melihat lagi.
Ini kan bukan cuma berkat saya doang.
Tapi berkat Kak Michelle juga.
Ya, saya sebagai karyawan Bapak.
Sudah sepantasnya bantuin Bapak.
Terima kasih banyak ya, Kat.
Jess. Papa. Hai.
Datang ke sini, Pak. Adi datang.
Tapi suster malah suruh Adi pulang.
Biar aku gak bisa ketemu Adi.
Karena aku harus jam istirahat.
Suster kamu sebentar ya.
Kasih handphonenya ke dia ya.
Katanya ada orang yang namanya Adi ketemu sama dia, itu benar?
Mbak Jessica salah paham.
Tadi yang datang itu kakaknya teman saya.
Tapi Mbak Jessica pikir.
Itu adi tunangannya.
Terus pas Mbak Jessi denger nama Adi.
Mbak Jessica jadi berteriak dan marah.
Oke, ya, makasih ya, suster ya.
Tolong kasih handphonenya lagi ke.
Jesse. Baik, Pak.
Itu Adi yang beda, sayang.
Ada banyak banget yang namanya Adi.
Bukan itu, bukan dia.
Adi mau datang ke sini.
Mana? Di kapan datang ke sini?
Bapak gak bohongan sama Jess.
Adi nanti akan datang nemuin kamu ya.
Kalau udah selesai semua urusannya.
Jess tunggu si Adi di sini ya.
Ya sayang, baik-baik ya sana ya.
Pasti.
Adi sekarang sudah menikah dan punya anak.
Dan sekarang tinggal di Malaysia.
Akan berusaha semaksimal mungkin ya nak buat kamu.